Ketua Badan Pemeriksa Keuangan Hari Azhar Aziz hari ini bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Ketua BPK melaporkan ada kerugian negara dalam proses pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Jajaran pimpinan BPK menemui Presiden Joko Widodo di Istana Negara Kamis siang untuk melaporkan hasil audit laporan keuangan semester 2 tahun 2015.
Pada kesempatan yang sama, Ketua BPK Hari Azhar Aziz mengungkapkan dirinya juga melaporkan soal kasus Sumber Waras ke Presiden.
Hari mengaku Presiden tidak memberikan instruksi khusus dan menyerahkan penanganannya kepada penegak hukum.